Bidang Perekonomian Airlangga Hartarto belum secara lugas menjawab rencana kenaikan pajak pertambahan nilai atau PPN menjadi 12% tahun depan.
Airlangga menyebut pemerintah menargetkan kenaikan pendapatan dari perpajakan.
Airlangga enggan berkomentar lebih banyak terkait rencana kenaikan PPN menjadi 12% mulai 1 Januari 2000.
Airlangga menekankan akan mengerek penghasilan pajak dengan target kenaikan pendapatan dari perpajakan.
Sebelumnya pada bulan Maret lalu, Menko Perekonomian Airlangga Hartarto menyebut pemerintah tengah berencana menaikkan PPN jadi 12% sebagai implikasi pilihan berkelanjutan.
Yang pertama, strategi ke depan adalah bukan kerek PPN, tapi kerek penghasilan pajak.
Nah, tentu kerek penghasilan pajak diharapkan dengan implementasi daripada sistem yang lebih baik.
Ya tentu kalau di Kementerian, di Dirjen Pajak kan ada implementasi dari Coretax, kita harapkan itu bisa maksimal.
Untuk PPN yang tadi apakah berarti akan ada ruang untuk dikaji ulang?
Ya tentu kita targetnya kenaikan pendapatan dari perpajakan.
Semua sektor konsumsi akan terdampak dengan kenaikan pajak pertambahan.
Nilai, di antaranya sektor retail, sektor properti, industri otomotif hingga industri tekstil.
Sementara sektor yang tidak terdampak dari kenaikan PPN adalah kebutuhan pokok, jasa kesehatan, jasa pendidikan, jasa pelayanan sosial seperti panti asuhan termasuk biaya pemakaman.